Memang harus ke sana langsung.
Itu sebabnya kemarin.
Aku mencoba untuk menyelidiki Aldebaran.
Aku tidak peduli.
Segala pakai manggil kisanak.
Udah kayak nonton film kolosal.

Tadi mama habis ngelamun, Pak.
Aku terus-terusan kepikiran Andin.
Aku sedih banget.
Kita tunggu aja apa keputusannya Andin ya.
Terhadap masalah ini apa.
Ngapain sih Mas Al ke sini?
Aku sudah bilang aku gak butuh penjelasan apa pun.
Percuma, Mas, kamu datang.
Semua kata cinta adalah kebohongan.
Yang diucapkan oleh mulut kamu, Mas.
Semuanya adalah kebohongan.
Itu Al, Pa.
Dia pasti ke sini nyari Andin.
Dan aku belum kunci pintu depan.
Mungkin dia udah masuk.
Beraninya nih anak datang ke sini.
Udah papa ketemu sama dia.